DPR resmi mengusulkan pembentukan panitia khusus hak angket terhadap peraturan presiden atau Perpres mengenai tenaga kerja asing.
Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon dan anggota DPR fraksi Gerindra Romo Syafi'i menjadi dua orang pertama yang menandatangani inisiatif usul pembentukan pansus angket tersebut.
Ide Pansus Angket Perpres Tenaga Kerja Asing atau TKA digulirkan untuk menginvestigasi penerbitan Perpres nomor 20 tahun 2018 tentang tenaga kerja asing.
DPR menilai ada indikasi pemerintah melanggar Undang-Undang Tenaga Kerja dalam penerbitan Perpres TKA tersebut.
Pansus angket ini belum tentu diterima DPR.
Untuk mengajukan hak angket dibutuhkan sedikitnya 25 anggota DPR dari lebih.
Dari satu fraksi yang menandatangani persetujuan.
Artinya, saat ini masih dibutuhkan 23 tanda tangan lagi dari fraksi selain Gerindra.
Fadli Zon optimistis pansus ini akan diterima.
Ia menambahkan bahwa ide pembentukan pansus angket ini tidak bermuatan politis ataupun sengaja digulirkan untuk menjegal pemerintahan Joko Widodo pada tahun politik.
Sementara Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia Said Iqbal mengapresiasi inisiatif pembentukan pansus angket.

Serikat buruh menilai terbitnya Perpres TKA mengancam ketersediaan lapangan kerja bagi buruh lokal.
Pada perayaan Hari Buruh 1 Mei mendatang, Serikat Buruh akan berdemonstrasi menuntut pencabutan Perpres TKA.
Ini sudah dari 2 tahun yang lalu sebenarnya.
Bukan baru pertama kali kami mengangkat isu tentang TKA.
Dan usulan pansus adalah sudah dari 2 tahun yang lalu. Maka
Panja. Panjanya sudah dibentuk, jadi tidak ada hubungan dengan pilpres, tidak ada hubungan tadi yang disampaikan tadi nyari nomor baik.
Ini adalah persoalan yang sudah berproses lama.
Sekarang terancam dengan masuknya buruh-buruh dari Cina.
Jurnalis pun bisa nanti dari TKA Cina.
Di Malaysia supir taksi udah dari Cina.
Nah, terkait usulan pembentukan pansus angket Perpres Tenaga Kerja Asing.
Fraksi PDI Perjuangan menolak usulan pansus angket Perpres Tenaga Kerja Asing.
PDIP menuding pengguliran usulan pansus angket ini bermuatan politis, terutama menjelang Pilpres tahun depan.
PDIP menilai tidak perlu ada pansus angket untuk menyelidiki soal penerbitan Perpres tenaga kerja asing.
Pasalnya DPR memiliki kewenangan pengawasan pada Komisi 9 yang bisa meminta penjelasan pada pemerintah.
Jika mengindikasikan dugaan pelanggaran undang-undang.
Meyakini usulan pansus angket yang diinisiasi oleh fraksi Gerindra tidak akan diterima oleh sidang paripurna DPR.
PDIP juga akan melobi fraksi lain agar menolak usulan pansus angket Perpres Tenaga Kerja.
Kerja asing. Tahun politik ini tentu akan terjadi kompetisi.
Kompetisi itu akan menjadikan objek segala keputusan, kebijakan, dan langkah.
Bahkan batuknya seorang presiden pun yang menjadi calon presiden akan menjadi masalah.
Sehingga oleh karena itu, mari kita lihat beberapa kebijakan-kebijakan presiden itu dengan ukuran-ukuran objektif.
Angket itu kan juga memerlukan persetujuan dari mekanisme dewan yang telah disepakati.
Tidak bisa satu dua orang mengatakan angket lalu kemudian menjadi kesepakatan angket.
Tentu kita hormatilah segala langkah hukum maupun langkah politik yang diambil sesuai dengan ketentuan perundang-undangan yang berlaku di Indonesia.